Kini kita beralih ke informasi arus balik Lebaran.
Sebuah minibus berisi pemudik yang melintas dari arah Padang menuju Kabupaten Pesisir Selatan.
Minggu pagi terjun ke jurang sedalam 300 meter di Jalan Kelok Jariang, Kota Padang, Sumatera Barat.
Dan akibat insiden ini, dua penumpang dinyatakan tewas dan 9 korban menderita luka berat dalam peristiwa ini.
300 meter. Seluruh penumpang terpental keluar dari dalam mobil, hingga mengakibatkan semua penumpang di dalamnya mengalami luka-luka bahkan meninggal dunia. Minibus dengan nomor polisi B1664 FMB ini berasal dari Bogor dan melintas dari arah Padang menuju Kabupaten Pesisir Selatan, kampung halaman mereka.
Namun naas, diduga akibat sopir kehilangan kontrol sehingga minibus kehilangan arah dan masuk ke jurang.
Tim SAR gabungan yang terdiri dari Basarnas, pihak kepolisian, warga, dan Satuan Polisi Pamong Praja Provinsi Sumatera Barat.
Berusaha mengevakuasi korban dari dasar jurang.
Setelah 4 jam proses evakuasi, akhirnya tim SAR gabungan berhasil mengangkat seluruh korban.
Dua orang penumpang dari 11 orang penumpang di dalam mobil tewas di lokasi kejadian dan perjalanan ke rumah sakit.
Diduga akibat kondisi sopir yang mengantuk hingga hilang kendali menjadi penyebab minibus yang digunakan oleh pemudik ini masuk jurang.
Mobil minibus Innova warna silver, nomornya B dari Jakarta, dari Padang menuju Painan.
Jadi kecelakaan out of control, masuk jurang.
Ini rombongan pemudik atau gimana ini?
Untuk proses evakuasi sendiri sedikit mengalami kendala dengan kondisi jurang yang terjal dan kondisi tanah yang licin.
Membuat personel tim SAR agak kesulitan menuruni jurang dalam proses evakuasi.
Proses evakuasi kita lakukan menggunakan sistem vertical rescue dengan medan kemiringan.
Lebih kurang sekitar 80 derajat.
Dengan kemiringan tadi ditambah lagi banyaknya pepohonan untuk menghalangi jalur evakuasi.
Seluruh korban yang selamat dan mengalami luka cukup parah langsung dibawa ke rumah sakit untuk mendapatkan perawatan.
Sedangkan kedua korban yang meninggal dunia langsung dibawa ke ruangan kamar mayat Rumah Sakit M. Jamil Padang.
Menunggu dijemput pihak keluarga.
Niko Yohandi, Padang, Sumatera Barat.